Bisnis online diprediksi masih merajai tren bisnis pada 2019 mendatang apa pun sektor usahanya.
Meskipun demikian, dibutuhkan inovasi agar bisa bertahan untuk menghasilkan keuntungan dari berbisnis online.
Memulai pada 2006 berbisnis online menjual tas untuk kamera.
Kini Lia sudah bisa menikmati hasil usahanya selama 12 tahun.
Menurutnya, berbisnis online sangat menguntungkan.
Karena ia tak perlu repot menyiapkan lahan untuk membangun toko yang tentu memerlukan biaya besar.
Yang dilakukan Lia hanyalah mengunggah produk miliknya di sejumlah marketplace dan media sosialnya.
Namun Lia mengakui berbisnis online tidaklah mudah jika tidak inovatif.
Baru di 4 tahun pertama usahanya dimulai, kondisi perusahaannya mulai stabil.
Dalam satu bulan, Lia bisa mengirim produk miliknya lebih dari 500 tas ke sejumlah daerah di Indonesia.
Pemasarannya juga lebih mudah.
Banyak juga ya.
Maksudnya kendalanya gitu.
Di saat ada yang komplain atau apa.
Itu akan sangat cepat juga beredarnya.
Finansial itu lebih menguntungkan ya.
Daripada berbisnis secara konvensional.
Kan kita membutuhkan orang untuk bisa datang ke toko kita gitu ya.
Tapi kalau secara online kan.
Orang tuh nggak perlu datang ke toko.
Dengan dia modal istilahnya kuat.
Gitu ya.
Dia bisa browsing, bisa cari-cari gitu ya.
Bisa melihat produk-produk kita di online gitu. Lainnya memang dari baju dulu.
Berbeda dengan Lia yang sudah lama berbisnis online.
Hani Widya, seorang akuntan ini pun mencoba peruntungan berbisnis online.
Berjualan pakaian bagi generasi milenial melalui media sosial Instagram.
Bisnisnya baru berjalan 6 bulan, namun keuntungannya sudah dirasakan.
Menurutnya, berbelanja online sudah menjadi bagian dari gaya hidup kaum milenial.
Di awal sedikit kesulitan mendapatkan konsumen.
Namun berbekal konten menarik di Instagramnya berhasil menarik konsumen berbelanja.
Memang sih, untuk menumbuhkan rasa trust di dalam pembeli itu susah.
Kadang untuk newcomer kayak ini trusted nggak ya?
Nah, itu agak sulit gitu untuk menumbuhkan itu.
Tapi saya punya cara lain untuk menumbuhkannya itu dengan membangun konten yang terpercaya.
Kebetulan untuk saat ini saya hanya media promosinya Instagram.
Dan di situ saya
Berusaha keras untuk membangun konten yang bagus di Instagram supaya trusted orang tuh mulai tumbuh.
Metode berbisnis online melalui media sosial hingga marketplace yang dilakukan Lia dan Hani.
Menurut dosen ilmu ekonomi Universitas Pasundan,
Merupakan tren bisnis yang masih akan merajai pada 2019.
Hal ini terjadi karena semakin canggihnya teknologi.
Melansir cnnindonesia.com, Bank Indonesia mencatat pada 2017.
Belanja online masyarakat Indonesia mencapai 75 triliun rupiah.
1%. Saya kira 2019 itu tidak terlalu banyak berbeda ya dengan tahun 2018.
Namun saya kira modifikasi-modifikasi, inovasi-inovasi tentu ada ya.
Jadi sarana-sarana media-media ya tetap saya kira masih mengoptimalkan di antaranya sosial media ya.
Kemudian juga televisi, iklan dan sebagainya begitu.
Namun demikian saya kira ada upaya ke depan bahwa.

Dengan media sosial kita harus mulai tidak klasik begitu ya.
Dengan tampilan bagus, dengan fotografi yang baik begitu ya.
Dengan informasi produk yang bagus.
Itu adalah salah satu bentuk inovasi ya.
Di era informasi pasar seperti sekarang ini, saya kira masyarakat tahu persis ya.
Bagaimana sebuah produk itu dihasilkan, bagaimana kualitasnya.
Itu yang saya kira harus dikomunikasikan dengan pelanggan, dengan konsumen.
Meskipun bisnis online terus menjadi tren 5 tahun terakhir,
Hingga kini pemerintah Indonesia belum memiliki.

Terutama dalam hal perlindungan konsumen.
Kiki Haryadi, Bandung.